Bar, gimana nih kondisi Acil?
Ya udahlah, kita nunggu yang lewat aja.
Dari tadi juga banyak yang lewat.
Pas kita nyetop nggak ada yang mau berhenti.
Kanebo kering.
Tapi anaknya baik, penyayang, lembut.
Jangan turun dulu ya.
Biar abang yang membukakan pintu.
gak usah gak usah gak usah
Udah, lo turun duluan aja.
Nanti gue turun sendiri.
Gue gak mau Rangga ngeliat gue pakai baju begini.
Ntar dia cerita sama anak-anak.
Ya, kita mah cuma supir.
Tadi ibu bos ngeliat ke saya.
Wah, saya tanyanya ke Warno.
Lu mah orangnya.
Oh, Bebek cantik my darling maksudnya.
Beb cantik.
Beb cantiknya nggak ada, Mamski.
Wana udah cari di kolong mobil juga nggak ada.
Lah, ngapain juga kamu nyari Acil di kolong mobil?
Ini mah nih, pasti lu berdua berantem ya?
Makanya pulang cepet.
Mungkin Beb cantik lagi beli pentolan.
Beb? Beb cantik?
Jangan-jangan tadi Acil emang dianiaya?
Acilnya kabur, Ponirin sama Warno pura-pura bilang Acil ada di mobil.
Gue juga khawatir, Yan.
Ya udahlah, kita nunggu yang lewat aja.
Dari tadi juga banyak yang lewat.
Pas kita nyetop nggak ada yang mau berhenti.
Kenapa dia masih di situ sih?
Gimana caranya gue masuk ke dalam rumah?
Beli pentolannya nggak usah jauh-jauh, Beb.
No, di sana masih ada tukang cilok.
Saya kagak tahu, Bu Bos.
Dari tadi nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu.
Kamu itu apa yang tahu?
Ya emang saya kagak tahu mau diapain.
Udah, jangan-jangan si Acil ketinggalan di restoran.
Kita kagak jadi ke restoran, Pak Bos.
Cuma muter-muter doang.
Kagak mungkin ketinggalan dah.
Lu mah panjang amat jawabannya.
Jangan-jangan kekunci di dalam mobil. Oh.
Beb Cantik nggak bisa ngebuka pintu mobil.
Ya kagak gitu juga kali, Bos.
periksa buka mobilnya periksa

Mobil itu loh, cepetan dibuka. Di dalam mobil itu loh, cepetan dibuka. Aduh, cepetan. Buka, cepetan. Loh.
Bebek jadi ngerisak.
Delesep kayak mau pingsan.
Berarti Acil emang dianiaya.
Tadi Acil lagi nyari anting, antingnya jatuh.
Tapi udah ketemu kok.
Mami pikir kamu itu kenapa-kenapa loh, Ci.
Kalau cuma masalah anting 15 graman.
Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa ya, Pi.
Nih, besok beliin dah.
Itu anting emas.
Yang 100 graman sebelahnya.
Biar kalau jatuh kelihatan.
Kagak susah nyarinya.
Kalau
kalau anting ini
Karena nggak biasa pakai.
Kok diem sih?
Masih takut ya?
Makanya tadi gue gak mau pakai.
Ngapain kamu di situ?
Itu tongkat golfnya yang di dalam tas dipakai semua.
Satu doang sih.